Meski hanya mampu digunakan dalam jarak pendek, keberadaan skuter dan moped listrik diharapkan bisa menjadi solusi baru dalam kebutuhan berlalu lintas di ibu kota seperti Jakarta.
Memiliki kendaraan listrik seperti otopet ataupun skuter listrik yang saya pakai ini memang sedang menjadi fenomena.
Karena ini adalah salah satu kendaraan terbaru.
Tapi yang masih sering menjadi pertanyaan dan tak jarang juga menjadi perdebatan, sebenarnya di mana habitat jalan dari kendaraan tanggung yang masuk dalam kategori PMD atau Personal Mobility Device ini?
Apakah di trotoar, tapi punya potensi bersinggungan dengan para pejalan kaki, atau di jalur khusus sepeda?
Hanya saja jumlahnya masih terbatas di kota Jakarta ataupun beberapa kota besar lainnya.
Atau malahan bisa juga dipakai di jalan raya, tapi bersinggungan dengan kendaraan yang
Kencang dan juga ramai.
Sejumlah pengguna PMD di Jakarta mengaku alat transportasi ringan ini menjadi solusi kala macet melanda.
Meski kekhawatiran tentang keamanan masih dirasakan.
Karena kalau saya lihat kayak main di sini antara pejalan kaki dengan yang main Grab Wheel aja masih belum ada jalurnya.
Jadi kadang-kadang ada yang pengen buru-buru, nah itu kan bisa crash.
Ada sejumlah potensi bahaya yang mengintai pengguna jika tidak memperhatikan aspek keselamatan.
Studi yang dilakukan di Amerika Serikat antara 2017 hingga 2018 meneliti bahwa ada 249 orang mengalami kecelakaan skuter listrik.
Beberapa di antaranya mengalami.
Yang paling banyak dialami adalah cedera patah tulang, trauma kepala, luka, terkilir, dan memar pada tubuh.
Di Indonesia, setidaknya ada dua perusahaan startup yang menelurkan konsep penyewaan PMD berbasis aplikasi.
Yakni Migo dengan moped listriknya, serta Grab Wheels dengan otopet atau skuter berbasis listrik.
Pada saat ini kita sudah menyelesaikan semua tes yang diharuskan.
Oleh pemerintah kita sudah mendapatkan sertifikat uji tipe.
Jadi istilahnya kita sudah layak untuk ada di jalan raya.
Tentunya tadi speed limit kita limit di batas 15 km per jam.
Lalu kita juga batasi untuk para pengguna itu minimum 18 tahun.
Minimum 18 tahun dan juga satu skuter satu orang.
Jadi nggak boleh boncengan.
Dengan mulai tersedianya jalur sepeda di sejumlah ruas jalan Jakarta,
Pemprov DKI Jakarta melalui Dinas Bina Marga membolehkan kendaraan-kendaraan berjenis PMD ini untuk melintasi jalur khusus sepeda.
Trotoar itu untuk pejalan kaki, sepeda maupun skuter kayak demikian.
Namun demikian itu juga harus dipahami benar.
Itu kalau yang sekarang kita lihat skuter itu kan sudah mau.
Dari trotoar naik ke JPO.
Nah, ini yang kita sebetulnya himbau tidak diperkenankan.
Kepala Dinas Bina Marga pun menambahkan.
Bagi para aplikator untuk terus memberikan imbauan kepada konsumennya agar tetap mematuhi aturan berkendara.
Albi Pratama, Wahyu Ramadan, Jakarta.